Korban yang merupakan petugas penyelenggara pemilu ini umumnya meninggal dunia setelah mengalami kelelahan. Dihimpun tim liputan CNN Indonesia, dalam 2 hari terakhir sejumlah petugas penyelenggara pemilu meninggal dunia yang diduga akibat kelelahan. Di Makassar, Sulawesi Selatan, Ketua Kelompok Panitia Pemungutan Suara atau KPPS meninggal dunia pada Sabtu malam. Kesehatan korban bernama Radiansa diketahui menurun drastis setelah terlibat dalam persiapan dan penghitungan pemilu serentak 17 April lalu. Sebelumnya, seorang anggota KPPS di Sleman meninggal dunia diduga akibat kelelahan usai menjalankan tugas sebagai petugas KPPS di TPS 18 Desa Minomartani, Sleman. Di hari yang sama, Sudarmaji, petugas di TPS 18 Dusun Diwet, Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur, juga meninggal akibat kelelahan setelah mengawal jalannya pemilu 2019. Menurut Komisioner KPU Evi Novida Ginting Manik, hingga Sabtu 27 April, jumlah petugas KPPS yang meninggal dunia mencapai 272 orang, sedangkan yang sakit sebanyak 1.878 orang. Jumlah ini terus meningkat karena banyaknya jumlah yang sebelumnya belum dilaporkan. Banyaknya korban gugur yang digelari pahlawan demokrasi ini membuat Komisioner KPU RI Pramono Ubaid berharap agar pemilu serentak menjadi yang pertama dan terakhir. Sementara itu, kritikan tajam datang dari Wakil Ketua MPR Hidayat Nur Wahid. Menurutnya, pelaksanaan pemilu 2019 adalah yang terburuk sepanjang sejarah pemilu di tanah air yang menyebabkan banyak petugas KPPS meninggal karena kelelahan. Ia menyarankan agar Pilpres dan Pileg tak lagi dilakukan bersamaan serta meminta KPU dan Bawaslu segera melakukan evaluasi. Ya, menurut saya ini adalah pemilu yang terburuk sepanjang sejarah, bahkan mungkin sepanjang sejarah Indonesia, kecuali ya sepanjang sejarah Indonesia. Tahun 55 pun tidak separah kayak gini. Nomor dua, evaluasi ini juga harus juga menyasar kepada kok begitu banyak sih korban dari KPPS yang meninggal sekarang di atas angka 220 yang meninggal, yang sakit sampai 550-an. Itu tragedi. Pesta demokrasi harusnya tidak menghadirkan tragedi yang mengerikan semacam ini. Itu juga harus dilakukan evaluasi. Kementerian Keuangan sendiri telah menyetujui usulan KPU untuk memberi santunan kepada petugas KPPS yang meninggal dunia. Dilansir cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Anggaran Kementerian Keuangan Askolani menyebut
Santunan untuk korban meninggal dunia sebesar 36 juta rupiah per orang.
Korban cacat 30 juta per orang, dan korban luka-luka mendapat jatah 16 juta per orang.
Adapun pelaksanaannya, Kemenkeu memberi wewenang kepada KPU dan Bawaslu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.